Dan untuk mengetahui lebih lanjut jelang peringatan 20 tahun 9/11 sudah bergabung lewat sambungan Skype.
Produser VOA New York, Naratama Rukmananda di New York, Amerika Serikat.
Selamat sore waktu Jakarta, Mas Nara.
Selamat pagi waktu New York, Ferdi, apa kabar?
Baik, sehat Mas ya.
Oke, terima kasih.
Mas Nara, kita ingin mendapatkan gambaran begitu ya, cerita bagaimana kemudian warga New York di sana.
Melihat dan Anda juga memotret persiapan jelang peringatan 9/11 atau 9/11.
Yang ingin kita ketahui di sana ini bagaimana kemudian 20 tahun berlalu.
Seperti apa sih refleksi kejadian ini terhadap seluruh lini kehidupan masyarakat di kota New York khususnya, Mas Nara?
Ya, peringatan 9/11 di kota New York itu seperti setiap tahun itu selalu diselenggarakan dengan suasana yang sangat hikmat. Setiap tahun itu selalu ada seremoni dan

Tapi untuk tahun ini agak berbeda karena tahun ini adalah 20 tahun sejak kejadian.
Jadi sudah ada satu masa di mana ada satu generasi yang pada saat itu belum pernah merasakan kejadian ini.
Kemudian sekarang harus merasakan karena adanya seremoni ini.
Dan untuk khusus untuk hari ini, Presiden Joe Biden dan juga mantan Presiden Obama akan datang ke seremoni.
Dan nanti siang juga ada kabar bahwa.
Mantan Presiden Donald Trump juga akan datang ke seremoni.
Dan memang kalau dilihat kota New York ini sudah cukup beradaptasi dengan kondisi setelah 9/11.
Tapi rasa trauma, rasa ketidakpercayaan warga terhadap teroris juga masih tinggi.
Jadi karena kita ketahui bahwa ada 2.977 orang yang meninggal pada saat kejadian.
Jadi saat ini boleh dikatakan sudah normal ya, apalagi.
Dengan kondisi COVID sekarang ini.
Kondisi COVID di mana orang sudah bisa keluar tidak memakai masker gitu ya.
Jadi suasananya itu memang sudah lebih biasa, sudah kembali ke normal.
Rasa trauma masih tetap ada di antara warga New York.
Terutama di daerah area ground zero.
Jadi setiap tahun, bahkan setiap hari itu selalu saja ada keluarga dari para korban.
Kemudian daripada turis turis asing dari luar negeri maupun turis dari lokal dari Amerika.
Datang ke Ground Zero untuk menyatakan bela sungkawa dan menyatakan penghormatan.
kepada para korban 9/11.
Ini. Jadi sekitar Ground Zero itu, bahkan di Ground Zero itu kan sekarang ada museum.
Museum itu, di dalam museum itu banyak sekali ornamen-ornamen.
Banyak sekali barang-barang atau bekas-bekas runtuhan dari 9/11.
Yang kemudian ditaruh di museum dan kemudian di exhibit kepada para penonton, para pengunjung.
Sorry, maksud saya. Dan pada hari ini memang jalanan sudah ditutup ya.
Karena di Jersey itu kan ada di daerah Lower Manhattan.
Itu tidak jauh juga dari Chinatown.
Jalanan sudah ditutup dan semua orang terutama dari 911.
Dari kepolisian, dari pemadam kebakaran.
Semua sedang bersiap-siap untuk datang ke seremoni.
Dan bukan hanya di kota New York aja ya.
Ada di Nassau County, di county-county juga mengadakan seremoni yang terpisah gitu.
Mereka mengadakan penghormatan karena ada seperti di Nassau County di New York ini.
Ada sekitar 300 warga di kota itu yang meninggal pada saat itu.
Secara bersamaan karena 9/11.
Ya, Mas Nara, banyak kesan begitu ya.
Bukan hanya dari warga kota New York begitu.
Tapi juga turis.
Kalau warga Indonesia atau diaspora di sana punya kesan tertentu tidak ya?
Atau ada dampak tertentu mungkin yang ingin direspon begitu?
Tahun yang lalu itu memang banyak sekali warga negara Indonesia yang juga bekerja di area.
Sekitar 9/11. Tapi tidak ada yang bekerja di gedung World Trade Center.
Tapi mereka pada umumnya bekerja di area sekitar World Trade Center.
Saya sempat bertemu dengan dua orang warga.
Salah satu ada warga adalah yang tinggal di New Jersey.
Kemudian dia bekerja di kantor.
Di sekitar dua blok dari World Trade Center.
Dan dia mengatakan bahwa sampai sekarang ini trauma itu masih ada ketika dia berangkat ke kantor gitu.
Karena dia ketika terjadi peristiwa itu.
Kemudian banyak sekali trauma itu datang karena banyak debu ya.
Karena dia harus cepat-cepat keluar dan tidak bisa keluar.
Tidak ada transportasi.
kemudian dia juga masih merasakan trauma itu datang dari negara negara yang lainnya
Kadang-kadang ada sedikit sesak napas sampai sekarang gitu ya.
Dan juga ada juga teman yang kemudian terjebak di bawah subway.
Jadi dia berada di kereta subway ketika kejadian itu.
Dia kemudian harus turun di salah satu metro subway yang dekat sekali dengan 9/11. Ketika dia
Dengan World Trade Center ketika dia keluar di subway.
Begitu kejadian dan subway-nya stuck.
Jadi dia tidak bisa keluar.
Pintu subway dibuka paksa, dia keluar.
Begitu keluar ternyata sudah penuh dengan peruntuhan dan debu dan sebagainya.
Tapi yang menarik ada yang disebut dengan victim compensation.
Compensation Fund. Banyak sekali korban-korban yang sampai saat ini masih merasakan dampak dari peristiwa itu.
Dari sisi kesehatan.
Ada yang karena petugas kesehatan gitu ya.
Karena waktu itu harus bekerja selama hampir satu bulan.
Datang ke lokasi, kemudian banyak sekali debu.
Kemudian bekas-bekas reruntuhan.
Kemudian dia menghirup udaranya itu pun masih tidak bukan udara segar ya.
Nah, itu ada yang terkena penyakit.
Ada juga yang terkena penyakit.
Cancer, kanker gitu ya.
Karena dampak itu, dan pemerintah di kota New York.
Ini kemudian mengadakan apa yang disebut dengan kompensasi.
Jadi mereka bisa mengklaim back.
Artinya mereka bisa mendapat kompensasi.
Untuk perawatan kesehatan mereka karena menjadi dampak.
Tapi kompensasi saya juga belum pernah dengar dari warga Indonesia.
Jadi warga Indonesia rata-rata mereka hanya merasakan dampak saja dan traumanya saja.
Oke, baik Mas Nara, kesan positif yang tentu kita harapkan.
Walaupun peristiwanya sudah.
Berjalan atau berlangsung 20 tahun yang lalu.
Kita berharap persiapan ini lancar dan juga seremonialnya juga berjalan dengan baik.
Terima kasih Mas Nara sudah bergabung dengan kita sore ini.